Menjelang masa libur Natal dan Tahun Baru, para pelaku usaha pariwisata di Labuan Bajo.
Nusa Tenggara Timur mendapat angin segar setelah dicabutnya rencana penerapan tarif masuk Taman Nasional Komodo 3,75 juta rupiah.
Mereka optimistis informasi pembatalan tersebut akan berdampak positif bagi jumlah kunjungan wisatawan.
Yang diperkirakan akan meningkat menjelang masa libur Natal dan Tahun Baru.
Keputusan pembatalan itu juga langsung berdampak meningkatnya pemesanan perjalanan wisatawan dari mancanegara.
Begitu berita ini kemarin bergulir, statement dari Bapak Sandi Uno sudah kita juga forward ke mereka.
Mereka sangat lega dan saya punya pengalaman pribadi.
Begitu berita ini saya sampaikan, itu langsung 1 jam setelah itu langsung melakukan reservasi dan langsung melakukan down payment.
Data dari pihak otoritas Bandar Udara Komodo menunjukkan.
Jumlah penumpang yang tiba di Bandara Komodo per Rabu 21 Desember 2022 mencapai 1.423 orang.
Angka ini meningkat dibanding jumlah kedatangan pada 19 Desember 2022 sebanyak 1.080 orang.
Dan pada 20 Desember 2022 sebanyak 1.169 orang.
Ini menjelang Natal dan Tahun Baru, ini trennya memang ada kenaikan.
Namun demikian tidak signifikan dengan jumlah armada yang melayani.
Labuan Bajo dan keluar Labuan Bajo ini masih tercover dengan layanan armada yang melayani di Bandara Kuwuntu.
Untuk Nataru ini ada pengajuan extra flight itu dari Batik Air.
Itu ada dua rute, itu semuanya ke Labuan Bajo, Denpasar PP.
Pelaku usaha wisata berharap kembali bergairahnya pariwisata di Labuan Bajo.
Sebagai salah satu destinasi super prioritas di Indonesia berdampak positif.
Penyediaan obyek wisata yang berkualitas dan berkelanjutan tentu harus diupayakan oleh semua pihak.
Afri Magung, Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.